Bulog Subdivisi Regional 2 Surabaya Selatan siap menggelar operasi pasar untuk menstabilkan harga bahan kebutuhan pokok yang naik menjelang Ramadan.
Ini sangat trennya selalu begitu ya.
Bulog juga memastikan ketersediaan beras di gudang Bulog cukup untuk memenuhi kebutuhan hingga 22 bulan mendatang.
Bulog Subdivisi Regional 2 Surabaya Selatan yang mencakup wilayah Kabupaten Kota Mojokerto dan Kabupaten Jombang siap menggelar operasi pasar.
Jika diminta oleh Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Operasi pasar itu dilakukan guna menstabilkan harga bahan kebutuhan pokok yang naik menjelang atau saat memasuki Ramadan.
Bahan pokok tersebut di antaranya meliputi jenis gula, beras, minyak, dan terigu.
Diperkirakan operasi pasar akan dimulai sepekan menjelang Ramadan pada 1 Juni hingga 30.

dan komoditi yang nanti akan dijual itu
Tanggal 1 sampai 30 Juni.
Sampai 30 Juni, dan komoditi yang mungkin nanti akan dijual itu mungkin nggak jauh dengan tahun yang lalu, mungkin beras, terus minyak goreng, tepung terigu, sama gula ya.
Adapun ketersediaan beras di gudang Bulog Subdivisi Surabaya Selatan dipastikan aman pada Ramadan hingga Lebaran.
Bahkan untuk 22 bulan mendatang.
Meski saat ini masih belum memenuhi target serapan beras yang mencapai 90 ribu ton.
Stok beras yang ada mencapai 53 ribu ton.